Miliar rupiah. Aziz Syamsuddin sudah datang di gedung KPK, sudah masuk, namun tidak memberikan keterangan apa pun. Bahwa ada.
Informasi sekitar 8 anak buah ya, 8 orang dalam, tentu kemudian kami akan tidak lanjuti kalau memang itu.
Dibuktikan bahwa benar. Kan itu kan masih.
Testimoni de audito ya, artinya bukan kesaksian, tapi menyampaikan.